Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Pada tanggal 13 dan 14 April.
Suku bunga deposit facility sebesar 3.
Dan suku bunga lending facility sebesar lima.
Perlunya untuk menjaga stabilitas eksternal.
Di tengah ketidakpastian pasar keuangan global.
Yang saat ini masih relatif tinggi.
Meskipun Bank Indonesia tetap melihat.
Adanya ruang penurunan suku bunga.
Sejalan dengan rendahnya tekanan inflasi.
Dan perlunya mendorong pertumbuhan ekonomi.
Sementara itu, Bank Indonesia juga menempuh.
Langkah kebijakan berikut.
Pertama, untuk stabilisasi dan penguatan nilai tukar rupiah.
Bank Indonesia meningkatkan intensitas kebijakan.
Maupun pembelian SBN dari pasar sekunder.
Yang kedua, untuk mendukung upaya pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia akan meningkatkan.
Pelonggaran moneter melalui instrumen kuantitas.
Yang kita sering sebut quantitative easing.
Term repo kepada bank-bank.
Dengan transaksi underlying SUN dan SBSN.
Atau sertifikat berharga syariah nasional.
Dengan tenor sampai dengan.
B.
Menurunkan giro wajib minimum rupiah.
Masing masing sebesar 200 basis point.
Untuk bank umum konvensional.
Dan 50 basis point.
Untuk bank umum syariah.
Atau unit usaha syariah.
Mulai berlaku 1 Mei 20.
C. Tidak memperlakukan kewajiban tambahan giro.
Untuk pemenuhan rasio intermediasi makroprudensial.
Baik terhadap bank umum konvensional.
Mulai berlaku 1 Mei 20.
Dengan penurunan GWM rupiah tersebut.
Bank Indonesia akan menaikkan.
Sebesar 200 basis point.
Kenaikan rasio penyangga likuiditas.
Makroprudensial atau PLM tersebut.
Wajib dipenuhi melalui pembelian.
Oleh pemerintah di pasar perdana.
Dalam memitigasi dampak COVID-19.
Sistem pembayaran sebagai berikut.
Program-program bantuan sosial.
Bekerjasama dengan penyelenggara jasa.
Sistem Pembayaran atau PJSP.
Program-program sosial pemerintah.
Program bantuan pangan non tunai.
Sistem pembayaran atau PJSP.
Baik bank maupun non bank.
Baik melalui digital banking.
Dan besaran denda keterlambatan.
Kebijakan penerbit kartu kredit.
Yang kami jelaskan tersebut.
Secara erat dengan pemerintah.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi.
Serta dalam upaya pemulihan.
Bank Indonesia akan terus mencermati.
Yang diperlukan secara terkoordinasi.
Dan KSSK untuk menjaga.
Dan sistem keuangan serta pemulihan.
Yang meluas ke seluruh dunia.
Kepanikan pasar keuangan dunia.
Ini masih relatif tinggi.
Negara maju seperti Amerika Serikat.
Dan banyak negara di kawasan.
Kontraksi pada tahun
Dan moneter telah dan akan.
Triwulan 2 dan triwulan 3.
Sementara itu, kepanikan pasar.
Keuangan dunia yang sempat meningkat tinggi.
Atas berbagai respon kebijakan yang
Ditempuh di banyak negara.
Di dalam negeri, penurunan.
19 di dalam negeri juga.
Mata rantai penawaran global.
Rangka pencegahan penyebaran COVID-19.
Di dalam negeri. Kami.
Perekonomian nasional akan kembali.
Lebih tinggi pada tahun 2021.
Triwulan 4 2020 dan pada.
Berbagai kebijakan yang ditempuh.
Baik oleh pemerintah, Bank Indonesia.
di dalam negeri kami
Aliran modal asing diperkirakan.
Kepanikan pasar keuangan global.
Dan membaiknya ekonomi domestik.
Tahun 2020 juga tetap baik.
Cadangan devisa pada akhir.
Miliar dolar Amerika Serikat.
Pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Pada akhir April 2020 ini.
Impor dan pembayaran utang luar negeri.
Mulai minggu kedua April 2020.
Kepanikan pasar keuangan global.
Langkah-langkah kebijakan yang ditempuh.
Pada bulan April 2020.
Pasca ditempuhnya berbagai kebijakan.
Memitigasi dampak penyebaran COVID-19.
Menguat juga didukung oleh.
Dapat terus menopang stabilitas.
Bank Indonesia memandang bahwa.
Untuk mendukung penyesuaian perekonomian.
Ke arah Rp15.000.
Pada akhir tahun 2022.
Kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Operasi moneter guna memastikan.
Baik di pasar uang maupun.
Dan mendukung stabilitas perekonomian.
Lebih rendah dari inflasi bulan sebelumnya.
Dan tetap terkendali sebesar.
Dengan pemerintah, baik di tingkat pusat.
Dan 2021.
Transmisi pelonggaran kebijakan moneter.
Likuiditas perbankan yang memadai.
Transmisi suku bunga ke pasar uang.
Tercermin pada penurunan suku bunga.

Tenor satu minggu sebesar
Transmisi penurunan suku bunga perbankan.
Maupun suku bunga kredit.
Maka rerata tertimbang suku bunga deposito.
Sampai Februari 2020.
Bank Indonesia telah melakukan.
Injeksi likuiditas atau yang sering kita sebut.
Dari makin meluasnya dampak penyebaran.
Terhadap stabilitas makroekonomi dan.
Stabilitas sistem keuangan yang terjaga.
Tercermin dari rasio kecukupan modal.
Non performing loan (NPL) yang tetap rendah.
Sistem pembayaran secara tunai maupun.
Sistem pembayaran baik bank maupun.
Meluas, baik di merchant-merchant.
Tradisional di lembaga pendidikan.
Dan juga tempat-tempat.
Ibadah.
Kenapa suku bunga BI rate?
Untuk sekarang ini tetap.
Nilai tukar karena kami melihat.
Relatif tinggi. Meskipun memang.
Nah, stand kebijakan longgar.
Wujudkan dari aspek kuantitas.
Adalah tadi hampir 300 triliun.
Kami tambah lagi kuantitatif easingnya.
Dan sekitar 15,8 triliun.
Nah, tiga ini, quantitative easing.
Oleh pemerintah dan juga.
Prudensial dari sisi mikro.

Sektor riil dan pendapatan masyarakat.
Ini juga akan menjaga.
Industri perbankan dari sisi.
Itu juga rendah, grossnya.
Dampak dari COVID-19 ini.
Mata rantai perdagangan global.
Apakah itu sektor korporasi.
Yang sekarang memang sedang dirumuskan.
Dan kami juga membantu dalam konteks.
Nah, langkah-langkah penanganan.
Apakah UMKM, apakah korporasi ini?
Tentu saja bisa diantisipasi.
Kecukupan modal maupun rasio.
Dampak COVID bisa menimbulkan risiko.
Juga kalau tidak dilakukan langkah-langkah.
Kepada perbankan. Tapi ini langkah-langkah.
Ekonomi tetap terus berlangsung baik.
Dan dampaknya terhadap stabilitas.
Closing hari ini adalah.
Berarti menguat 10 rupiah ya dari penguatan kemarin. Bahwa.
Pasar. Dalam bentuk apa?
Dari pelaku, apakah bank.